Sosok seorang Pak Sitor Situmorang dengan karya-karyanya itu terasa dekat gitu loh.
Kalau kita membaca ataupun membacakan karya-karyanya Pak Sitor itu ada kesan mesra dan intim yang bisa dirasain di situ gitu.
Jadi itu sih yang saya suka dari beliau, dari karya-karya beliau.
Dan ada satu puisi yang mungkin juga banyak orang-orang suka dan ini menjadi salah satu puisi favorit saya juga gitu.
Ya, karyanya dia yang berjudul Malam Lebaran itu.
Puisi yang sangat pendek sekali, hanya satu kalimat, tapi penuh arti dan setiap orang yang membacanya bisa mengartikan sesuai dengan interpretasi mereka sendiri.
Beliau memang pujangga yang
Punya keunikan tersendiri dalam bertutur dalam puisinya gitu.
Dan apalagi kalau kita membacakan dia ada irama yang persamaan, ya iramanya yang kita bisa merasakan itulah gitu ketika membaca puisi dari Pak Sitor.
Satu rasa, dua kematian.
Antara benua dan benua.
Tertunggu rindu samudra.
Antara nyiur dan salju.
Merentang ketidakpedulian 7.
Semoga kasih tahu jalan kembali.
Pada pintu yang membuka dini hari.
Ke mana angin membawa diri.
Kekasih, semoga kau dapatkan kepenuhan cinta dalam aku tiada.
Terpecah dua benua.
Suatu kelupaan di sisik samudra.